Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Connected Ramadan.
Iqbal, di bulan suci Ramadan ini para siswa didik mulai dari SMA, SMK, dan juga SLB di Jawa Barat.
Ini mengikuti program, namanya program Rantang Siswa.
Ini digagas oleh Dinas Pendidikan setempat.
Tapi ini bukan berarti akan ada bukber ataupun makan bersama, kan nggak boleh.
Benar, nggak boleh kan pembatasan.
Karena dalam program tersebut setiap siswa ini ternyata menyiapkan satu porsi makanan yang nantinya dikumpulkan.
Dan selanjutnya diberikan kepada mereka yang membutuhkannya.
Dinas Pendidikan Jawa Barat menggagas program Rantang Siswa.
Yang bertujuan menumbuhkan jiwa sosial para murid.
Dalam program ini, setiap siswa-siswi tingkat SMA, SMK, dan SLB diwajibkan menyediakan satu porsi makanan.
Rantang yang artinya sebuah tempat makanan menjadi sebuah program pendidikan baru untuk saling berbagi kepada sesama.
Program Rantang Siswa disambut baik oleh pihak sekolah dan siswa.
Di sini kita berbagi sesama kepada yang membutuhkan.
Latah Siswa ini merupakan program berbagi makanan dari siswa.
Selain program Mental Siswa ini juga dari SMA Negeri 3 juga punya kegiatan Smartfren, yaitu berbagi di bulan Ramadan.
Nah, di sini kita berbagi makanan sebagai kewajiban jadwalnya seperti pada tanggal ini kita berbagi.
Diwajibkan kepada seluruh siswa-siswinya berbagi kepada yang membutuhkan baik di daerah rumahnya.
Dan juga ada perwakilan yang datang di SMA 3 untuk membagikan di sekitar SMA 3.
Bulan Ramadan dianggap momen tepat bagi gerakan rantang siswa.
Untuk meningkatkan kepedulian terhadap sesama.
Yang sudah confirm SMA 25.500, SMK 14.400, dan SLB 2.
jadi baru empat puluh dua lima ratus
Tapi dalam target tadi yang ditetapkan sebenarnya oleh panitia 50.000, tapi pada saat tanggal 24 saya punya keyakinan itu bisa mencapai.
80.000 nantinya. Itu tersebar di 27 kabupaten kota. Ya.
Ya, di 27 kabupaten kota.
Nanti mereka akan membagikan rantang dari buatan mereka sendiri ya, masakan bisa masakan mereka sendiri, bisa dari rumahnya sendiri.
Untuk disampaikan kepada tetangga, kolega, teman, terus teman anak yatim, terus lansia, dan sebagainya.
Dan mereka foto nantinya, terus mereka kirim ke hashtag Rantang Siswa.
Program Rantang Siswa berlangsung sepekan hingga

Dan diharapkan bisa diikuti sekolah-sekolah di daerah lain seluruh Indonesia.
Tony Oktora, Bandung, Jawa Barat.